pokoknya kita harus buat si gembel itu jauh dari si laura
Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur deh. Jangan sampai terjadi.
mamanya kalau mau ke kolam mandi dulu
Me everyone. Aku punya ide yang bagus buat surprise-nya. Siapa aja yang menang surprise itu bisa.
Mau nyari urusan?
Siapa yang naruh ember di atas pintu?
Eh, gue nggak nuduh. Kenapa marah-marah kayak gitu sih? Sewot banget.
Gak usah ngeles deh lo.
Jelas-jelas tadi lo nuduh kita.
Kalau emang lo nggak naruh di situ, kenapa marah-marah?
Lo mau tahu kenapa?
Karena gue benci sama cewek miskin.
Masa gara-gara rebutan daftar rambut gua hancur lagi.
Masa calon artis top nggak karu-karuan penampilannya?
Masih berani lo sama gue?
Baru jadi kacung aja gaya lo udah selangit.
Iya, langit aja juga kalah kali gaya sama dia.
Itu bukannya babunya Laura?
Diapain tuh?
Udah, kita habisin aja dari sekarang.
Coba itu Laura pasti udah gue bantuin deh.
Kasian juga.